Hari pertama Jateng di rumah saja, kita sapa. Selamat pagi Pak Ganjar.
Ya, selamat pagi, Ya, Pak.
Pada hari pertama ini seberapa efektif Pak Ganjar menilai gerakan di rumah saja ini akan memperketat PPKM Jawa Tengah, Pak Gubernur?
Ya, saya bangun pagi banyak laporan Kota Semarang dilanda banjir.
Terus kemudian di Brebes laporannya pasar-pasar ditutup gitu.
Tadi di Kota Tegal sudah disampaikan oleh CNN.
Terus yang lain sekarang masih berproses, orang memberikan laporan.
Tapi ada yang menarik, di Kabupaten Magelang ada warga yang membuat gerakan cantelan.
Mereka nyantelin makanan-makanan gratis bisa diambil oleh siapa pun.
Jadi artinya pada hari pertama ini memang ada dinamika yang menarik dari masing-masing daerah yang sekarang saya lagi pantau begitu.
Itu artinya apa nih Pak Ganjar?
Simbol atas menyambut hari pertama gerakan di rumah saja atau ada simbol lain yang bisa kita maknai dari cantolan itu, Pak Ganjar?
Iya, ini ternyata aktivitas yang sudah lama pernah dilakukan selama pandemi.
Ini digawangi oleh alumni UGM, teman-teman dari Kagama, dan gerakannya sebenarnya nasional.
Jadi hari ini dia sampaikan kepada saya.
Mas Ganjar saya mau dukung, gerakan cantelan saya hidupin.
Sehingga kalau ada warga nanti membutuhkan.
Makanan dan dia harus di rumah.
Kami sediakan dan ini gratis.
Artinya masyarakat sebenarnya secara gotong royong mau kok membantu yang lain.
Jadi kalau 2 hari mau di rumah dan kemudian ada ketakutan nanti nggak bisa makan dan sebagainya.
Ternyata tetangga kiri kanan, sahabat-sahabat juga membantu.
Nah, dukungan-dukungan ini menurut saya penting karena kesadaran ini memang harus kita bangun bersama-sama.
Kalau gerakan Jateng di Rumah Saja.
Sudah mulai diambil positifnya oleh masyarakat dengan cendela tadi.
Tapi ada juga pro kontra di kepala daerah Bapak di Jawa Tengah.
Seperti di Sragen, Pak Ganjar.
Kusdinar Untung Yuni Sukowati yang menilai bahwa pusat perbelanja ini masih tetap dibuka selama Jaten rumah saja.
Apakah ini bentuk dari sikap menolak atas gerakan di rumah saja?
Atau bagaimana Pak Ganjar sebenarnya?
Enggak, ada memang kondisi kondisi situasi lokal.
Ada yang satu.
Punya pertimbangan bahwa biar akses untuk logistiknya masih berjalan.
Hampir seluruh tempat pariwisata ditutup.
Sehingga ini bukan penolakan.
Dan saya komunikasi dengan Bu Yuni.
Dan Bu Yuni memang mengalami kesulitan.
Dan Bu Yuni ini dokter.
Karena dokter pasti dia tahu.
Bagaimana kita mengurangi kerumunan.
Karena kerumunan itu akan menghasilkan potensi-potensi penularan.
Ada tiga kabupaten kota.
Yang tidak membuat surat edaran ke bawah.
Tapi dia menggunakan surat dari PPKM.
Yaitu Kota Semarang, Kota Magelang, dan Banjarnegara.
Ini tidak membuat surat.
Nah, beberapa Brebes umpama.
Ketika kemudian yang lain mengendorkan dalam arti pasar-pasar tradisional dibuka.
Umpama, Brebes hari ini tutup total.
Ini bagus sekali menurut saya.
Nah, saya meminta tidak hanya sekedar ditutup.
Tolong disemprot disinfektan.
Tolong diatur flow-nya.
Tolong dibersihkan agar berjarak begitu ya.
Jadi ke pasarnya bersih sekaligus diatur jaraknya.
Jadi sebenarnya responnya macam-macam.
Ada juga yang model kota Semarang.
Banyak pasar tradisional dibuka.
Karena di samping untuk akses logistik,
Argumentasinya memang Pak Wali Kota menyampaikan.
Ada potensi konflik yang bisa muncul.
Jadi sebenarnya lokalitas-lokalitas yang terjadi di masing-masing itu.
Para bupati wali kota mencoba.
Sehingga bisa bersikap dengan tertentu.
Dan ini yang mungkin dibaca berbeda begitu.
Saya ambil contoh di Banjarnegara, Pak Ganjar.
Bupati Banjarnegara memperbolehkan para pedagang pasar ini.
Tetap berjualan selama jatan rumah saja.
Dan juga pemulung.
Kemudian juga aktivitas lain tukang becak.
Yang mencari nafkah di siang hari, malam hari diperbolehkan.
Bagaimana komentar Anda, Pak Ganjar?
Iya, itu akan menimbulkan kerawanan.
Dan memang testing yang ada di Banjarnegara.
Maka kalau kemudian awareness ini tidak kita munculkan,
Nanti kita akan terlalu lama lagi menangani.
Ada Bupati Banyumas.
Ini saya sebutkan karena ada Banjarnegara.
Ada Purbalingga, ada Banyumas, ada Cilacap begitu ya.
Ini area di Banyumas Raya.
Itu mereka beberapa waktu yang lalu.
Sejak PPKM pertama sudah bersepakat.
Tempat pintu keluar masuk dari daerah itu aja dijaga oleh ketat.
Dijaga yang sangat ketat.
Maka sebenarnya memang butuh komitmen pemimpin.
Dan memang harus siap.
Menghadapi sebuah tekanan-tekanan.
Argumentasi yang mesti dibangun juga.
Oke, memang ekonomi pasti akan terdampak.
Maka kalau kemudian gerakan masyarakat bisa membantu.
Mereka mau menolong.
Yang butuh makan bisa diberikan.
Kan hanya 2 hari saja.
Yuk kita bangun kesadaran berikutnya.
Menyiapkan nggak rumah sakit agar bisa menangani dengan baik?
Sehingga kalau ada pasien masuk.
Itu tertangani dengan baik.
Dan itu bisa ya insya Allah menurunkan angka.
Kematian dan meningkatkan angka kesembuhan.
Nah ini perlu kiranya kawan kawan yang pelaksana di daerah memahami soal ini.
Memang kebijakannya nggak populer.
Maka ya saya bismillah saja kita mencoba bertahan.
Dan alhamdulillah para romo kiai mendukung.
Gusmus mendukung ya.
Terus kemudian Yai Munif mendukung.
Dan ini turun sampai pada kiai kampung.
Dan akhirnya sekarang mereka ramai-ramai membuat.
Vlog-vlog kecil yang karena betul-betul bergerak gitu.
Menyampaikan kepada masyarakat.
Dan menurut saya, saya terima kasih sekali.
Para pendeta juga menyampaikan.
Ada ibadah gereja gitu.
Pak Gubernur, saya tetap melaksanakan ibadah.
Tapi saya batasi dan selebihnya daring.
Perusahaan-perusahaan besar kemudian ngomong,
Pak Gubernur saya bantu ya.
Saya mau tutup.
Saya mau 2 hari ini tutup.
Nggak apa-apa Pak Gubernur gitu.
Demi kepentingan kita bersama.
Jadi ya selalu ada yang tidak sempurna sih.
Baik, dapat respon positif dari tokoh masyarakat.
Pak Ganjar ini memperbolehkan bagi para kepala daerah di Jawa Tengah.
Untuk memodifikasi aturan dari yang dikeluarkan surat edaran dari gubernur ini?
Terkait datang ke rumah saja.
Boleh, boleh, boleh kan.
Tergantung sensitivitas kita masing-masing.
Apakah kemudian dengan pengalaman hampir satu tahun.
Kita menangani pandemi ini.
Tindakan kita begini saja.
Karena PPKM ini adalah yang pertama kali dibuat dalam satu pulau.
Jawa dan Bali tentu saja.
Yang dilakukan serentak.
Ini momentum yang mahal banget.
Ini mahal banget itu.
Jadi kalau kemudian kita tidak mengoptimalkan, memanfaatkan,
Dan pemimpin itu siap dibully.
Pemimpin itu harus mengambil risiko.
Dan itulah yang kemudian kita harus berani untuk menjelaskan kepada masyarakat.
Dan alhamdulillah itu bisa.
Tapi kalau tidak,
Ya, kemungkinan pertanyaan masyarakat akan sulit dijawab.
Kapan ini akan selesai?
Dan Jawa Tengah vaksinasinya sampai hari ini.
Masih tertinggi se-Indonesia.
Maka saya sudah berpikir yang kedua.
Setelah ini kita bisa segera menyiapkan pelaksanaan atas perintah Pak Presiden.
Pasar-pasar tradisional itu segera mendapatkan tempat pertama untuk divaksin.
Nah, ikhtiar-ikhtiar ini kalau kita duduk termenung saja,
Dan ada dalam bayangan ketakutan-ketakutan tidak mau ngambil risiko.
Ya tidak selesai-selesai gitu.
Ya, ada penolakan dari perangkat kepala daerah di Jawa Tengah.
Dan Anda meresponnya dengan.
Positif juga.
Tapi bagaimana dengan alasan mereka?
Yaitu Pak Ganjar mengacu kepada surat edaran Kementerian Dalam Negeri.
Bahwa yang terpenting adalah bagaimana PPKM jilid 2 ini tetap efektif berjalan.
Bukan memodifikasi aturan yang sudah ada, Pak Gubernur.
Apa namanya, PPKM jilid 1 kedua juga dimodifikasi.
Sampai pada tingkat pelaksanaan lokal.
Itu kepala daerah memang lebih tahu.
Tapi ingat ya pesan Pak Presiden ya.
Kalau saya, Mas.
Saya pasti merasa bersalah.
Saya pasti merasa tidak mampu.
Maka otak kita harus dipikir keras.
Otak kita harus kita putar betul.
Untuk merespon dengan cara-cara yang tidak biasa.
Ya kalau cuma minta petunjuk saja.
Kan zaman dulu sudah diminta petunjuk terus.
Udah habis petunjuknya.
Kita butuh inovatif dan kreatif.
Maka ayo kepala daerah.
Anda punya kekuatan soal itu.
Maka ada yang sangat keras sekali.
Dan kalau dari sisi surat edaran yang mesti diberikan.
Hanya 3 dari 35 kabupaten kota.
Artinya menurut saya.
Kawan-kawan punya komitmen tinggi.
Bahkan Bupati Banyumas.
Sampai dikirimin karangan bunga.
Dimarahi sama rakyat.
Ada yang buat TikTok tuh marah-marah sama saya.
Dari Banyumas juga.
Tapi malam tadi dia minta maaf.
Maksud saya tidak begitu Pak Ganjar.
Nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Sebagai masyarakat pasti punya cara yang berbeda-beda.
Lalu yang lain.
Mas Ganjar kayaknya.
Diamini oleh langitan.
Dan hari ini semua harus di rumah begitu.
Maka saya bilang ya di rumahnya karena banjir.
Ya juga harus disiapkan pertolongannya.
Ini karena semangat kita semua saja.
Mau berada di rumah begitu.
Baik, saya ambil contoh juga di
Blora, Pak Ganjar.
Mereka memperbolehkan untuk operasional pasar.
Dari pukul 10 pagi hingga pukul
Apakah ini diperbolehkan dalam aturan?
Jateng di rumah saja, Pak Ganjar?
Itu yang saya katakan tadi.
Mungkin ada perbandingannya.
Kalau yang dibandingin negatif.
Brebes tutup gitu ya.
Jadi artinya ada yang
Perlakuan yang berbeda.
Blora itu tinggi sekali.
Maka kalau responnya nanti.
Serendah ini juga.
Ya Blora akan.
Tidak akan cepat selesai-selesai begitu.
Jadi maksud saya.
Ini kan isunya pasar terus ya.
Yang pariwisata tutup loh ya Mas ya.
Mungkin Anda lupa untuk apa namanya.
Mencatat juga ini.
Kayak yang di Blora itu.
Tindakannya harus lebih ketat lagi.
Jangan karena kemudian.
Situasinya memang tidak nyaman.
Dalam keputusan ini.
Akhirnya kemudian biar saja.
Atau memang mau dibuka ya?
Kalau dibuka nanti lebih lama.
Lagi loh COVID-nya begitu.
Artinya ya Pak.
Aturan gerakan Jateng di rumah saja ini.
Bukan aturan untuk pelaku usaha saja.
Tapi untuk bersama ya Pak.
Untuk memberantas virus corona.
Dan juga menurunkan angka COVID.
Tertinggi ketiga di Jawa Tengah.
Yang merupakan Jawa Tengah paling tertinggi.
Nomor 3 Pak Ganjar.
Apakah seperti itu, Pak Ganjar?
Iya, kalau selama ini.
Kita posisinya seperti ini terus.
Jakarta nomor satu.
Jabar nomor dua.
Jateng nomor 3.
Mestinya kita bertindak dong.
Waktu kita kemarin rapat dengan Pak Presiden.
Selama PPKM yang turun hanya dua.
Hanya dua provinsi yang turun.
Itu salah satunya Jawa Tengah.
Terus saya puas begitu? Enggak.
Maka dalam rangka PPKM ini.
Karena di rumah saja itu kan.
Bahasa Inggrisnya yang populer banget kan.
Tapi kan tidak pernah jalan.
Yuk kita jalankan yuk.
Alhamdulillah kemarin Jawa Barat.
Kalau tidak salah juga punya respon.
Kang Emil bagus ya.
Dia membuat weekend begitu.
Bahkan Kalimantan Timur juga melakukan hal yang sama.
Maka menurut saya.
Kalaulah ini bisa diterapkan seluruh Jawa.
Seluruhnya ini serentak begitu.
Maka rasa-rasanya kita lebih cepat lagi.
Untuk memotong COVID ini.
Plus ditambah vaksinasi yang dipercepat.
Maka ketika Jawa Tengah sampai hari ini.
Masih leading terus paling banyak.
Mari TNI Polri dukung.
Dengan jumlah anggota 30 sampai 40 ribu.
Yang ada di Jawa Tengah.
Siap untuk hanya 2 hari.
Maka cara cara ini adalah cara cara yang kita sudah ada sebenarnya.
Oh, peralatannya ada, caranya ada.
Orangnya ada, biayanya ada.
Tinggal kemauan politik.
Untuk kemudian kita melaksanakan.
Ya, komentar Anda, Pak Ganjar.
Terkait harga kebutuhan pokok yang naik seperti apa?
Saya belum melihat kenaikan yang tinggi itu.
Ada di mana ya?
Rasanya malah beberapa turun.
Telur turun, daging turun.
Cabai yang masih tinggi.
Itu bukan karena hari ini.
Itu sudah beberapa hari yang lalu.
Karena memang kondisi supply and demand.
Maka kami juga memantau volatile food.
Yang harganya memang bergerak-gerak gitu.
Sebelum kita tutup, Pak Ganjar.
Bagaimana penanganan banjir di Semarang yang Anda sebutkan tadi?
Update-nya sudah terjadi banjir.
Di beberapa titik di Semarang, seperti apa Pak Ganjar?
Ya, Kudus tiga kecamatan sudah mulai surut.
Kita minta untuk pantengin.
Curah hujan masih tinggi.
Peaksnya kayaknya di bulan Februari ini deh.
Maka kalau sampai dengan tadi malam.
Hujannya cukup deras.
Dan hari ini terjadi banjir.
Wakil Wali Kota tadi yang langsung komunikasi dengan saya.
Dan pagi ini beliau turun ke lapangan.
Pintu-pintu air dari Balai Besar.
Wilayah sungai saya minta pastikan di off.
Bahkan kami meminta agar ada tambahan.
Untuk melakukan sebuah tindakan percepatan.
Lalu lintas coba kita atur.
Karena kemarin juga di Pemalang ada.
Jembatan yang patah dan alhamdulillah.
Kemarin langsung dilakukan.
Semua bisa berjalan. Dan saya minta semua hari ini standby.
Baik, meskipun di tengah pro kontra.
Gerakan Jateng di Rumah Saja.
Kita dukung terus supaya dari Jawa Tengah.
Untuk menurunkan angka kasus COVID-19 di Jawa Tengah.
Terima kasih atas informasinya, Pak Gubernur.
Ganjar Pranowo langsung dari Jawa Tengah.